Ratusan pemudik tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Puncak arus mudik di pelabuhan ini diperkirakan akan terjadi pada Selasa malam nanti.
Penumpang kapal motor Umsini Selasa pagi tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Para pemudik ini datang dari berbagai daerah di wilayah timur Indonesia.
Seperti Kupang, Larantuka, Maumere, Makassar, dan Surabaya.
Beberapa pemudik hanya transit dan akan melanjutkan perjalanan.
Ke Kepulauan Riau dan Medan, Sumatera Utara. Ke Medan. Kapal Kelud. Iya. Jam 18 rencananya datang ya. Kan kita tadi dari Surabaya.
Saya kemarin. Jadi kebetulan sampainya sini pagi ya nunggu aja lah. Iya. Perjalanan berapa hari sih? 3 hari. 3 hari. Iya. Kita memang sengaja mudik lebih awal gitu. Ya dipaskan apa ya, kebetulan aja jadwal yang pasnya dari Jakarta ke sininya.
Soalnya kapal kelupnya hari ini terakhir, habis itu nggak ke Jakarta lagi.
Iya, karena kapal hari ini kapal terakhir katanya.
Tadi kan langsung turun dari naik kapal dari Pontianak.
Nunggu di pelabuhan aja, nggak bolak-balik lagi.
Hingga Selasa 28 Juni, jumlah pemudik yang diberangkatkan melalui Pelabuhan Tanjung Priok.
Mencapai 3.800 orang.
Sementara pemudik yang tiba berjumlah 6.000 orang.
Untuk hari ini ya, untuk KM sini yang tiba itu sekitar 500.
Yang muatan lanjutan sekitar 400.
Kemudian yang untuk naik hanya
Tujuan ke Kijang ya, ke Kijang, ke Tanjung Pinang sana, Kepulauan Riau. Sofyan Firdaus.